Ke informasi lain, kuasa hukum tersangka kasus dugaan pembunuhan berencana Bharada Richard Eliezer.
Roni Talapesi menyatakan pihaknya telah siap menghadapi persidangan.
Hal ini disampaikan sesaat setelah ia melakukan pendampingan bagi Bharada Richard Eliezer.
Yang kasusnya menjalani proses pelimpahan tahap 2 ke Kejaksaan Agung.
Ronny Talapessy juga menyebut jika kliennya merupakan saksi kunci.
Atas kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat yang menyeret Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Ia memastikan kliennya akan mengungkapkan hal sebenarnya di persidangan mendatang.
Meski demikian, Roni enggan menjelaskan perihal perubahan kesaksian.
Yang berulang dilakukan oleh Barada Richard Eliezer.
Termasuk 3 pistol yang ditemukan di tempat kejadian perkara.
Yang terpenting tentunya dari tim penasihat hukum kita ada strategi-strategi persiapan.
Yang paling terpenting adalah Bharada E sehat dan siap untuk menghadapi persidangan.
Konsen kami salah satunya itu.